Mobile games menjadi media efektif untuk memperkenalkan produk tak terkecuali mengenalkan sebuah budaya.
Ya, pengembang game Indonesia Night Spade berkolaborasi dengan Goethe Institut Jerman dan mengenalkan budaya Jerman ke Indonesia.
Seperti apa? Berikut liputannya.
Caranya tuh lebih santai gitu, nggak terlalu serius gitu, dan konten-konten yang ditampilkan juga dikemas dengan cara yang lebih menyenangkan.
Banyak perusahaan-perusahaan gede memang yang di sana tuh memakai game untuk media promosi gitu.
Kayak misalnya Mercedes-Benz atau misalnya BMW, mereka memang pakai game untuk salah satu media promosi.